Syarat rekrutmen Hakim Agung nonkarir di Mahkamah Agung digugat oleh Hakim Tinggi Lilik Mulyadi dan Hakim Pengadilan Negeri Jakarta Pusat Binsar Gultom.
Menurut keduanya, syarat menjadi hakim agung dari jalur non-karir terlalu ringan dibandingkan dari kalangan internal.
Kami kutip dari laman detik.com, Hakim Binsar dan Lili mengaku tidak menggugat keberadaan sejumlah hakim agung non-karir yang saat ini ada di Mahkamah Agung.
Yang mereka gugat adalah sejumlah pasal terkait ketentuan dan syarat menjadi hakim agung non-karir di Mahkamah Agung.
Menurut Hakim Binsar Gultom telah terjadi diskriminasi yang spektakuler.
Binsar menilai syarat rekrutmen hakim agung non-karir terlalu ringan dibanding hakim karir.
Misalnya soal usia minimal 45 tahun dan pengalaman di bidang hukum minimal 20 tahun.
Sementara untuk hakim karir.
Usia minimal 45 tahun dan pengalaman minimal 25 tahun.
Selama ini syarat calon hakim agung non-karir diatur dalam pasal 6B ayat 2, pasal 7 huruf A dan pasal 7 huruf B Undang-Undang Mahkamah Agung.
Binsar menyatakan payung hukum yang mengatur syarat calon hakim agung non-karir itu telah merugikan hak para hakim karir yang berjuang menuju puncak karir menjadi hakim agung di Mahkamah Agung.
Di tengah pembahasan rancangan Undang-Undang Jabatan Hakim.
Dua hakim melayangkan gugatan ke Mahkamah Konstitusi terkait syarat dan jabatan Hakim Agung yang berasal dari non-karir.
Menurut mereka ada diskriminasi syarat menjadi hakim agung.
Di mana syarat menjadi hakim agung dari non-karir dinilai lebih mudah daripada mereka yang berasal dari karir yang telah merintis menjadi hakim di tingkat pengadilan yang paling rendah.
Namun di sisi lain hadirnya komposisi hakim non-karir ini dinilai merupakan buah dari reformasi.
Kami mengulasnya pada malam hari ini.
Dengan Andi Supratman, anggota Komisi 3 DPR.
Dan juga melalui sambungan telepon ada Binsar Gultom.
Hakim Pengadilan Negeri Jakarta Pusat yang dalam hal ini adalah salah satu dari penggugat.
Selamat malam, Bang Andi.
Kemudian Pak Binsar saya.
Sapa selamat malam Pak Binsar.
Selamat malam, Bapak.
Baik, Pak Binsar, kami klarifikasi ya supaya ini menjadi jelas duduk persoalannya.
Seperti apa tepatnya yang digugat oleh Anda dan Hakim Lili ini?
Ya, terima kasih Bapak CNN menghubungi saya.
Ini saya tunggu-tunggu memang dari berbagai media cetak atau elektronik atau online.
Saya baru tahu kalau beritanya jadi simpang siur ke sana kemari.
Jadi itu saya minta pertama sebelum saya bicara ini kepada pokok masalah.
Cetak dan media online yang telah memuat berita itu hati-hati kalau tidak tahu permasalahan sesungguhnya.
Jadi jangan dipelintir beritanya yang bisa menyesatkan para pembaca.
Bahkan ada orang yang bisa tersinggung, mengakibatkan ini bisa.
Bukan karena saya orang pengadilan, tetapi untunglah ini diminta klarifikasi lewat CNN ini.
Kalau tidak, tidak menutup kemungkinan hal ini saya langsung melawan secara hukum.
Panggil lewat polisi.
Nanti dipertanggungjawabkan kan begitu.
Baik, lalu klarifikasinya, Pak? Jadi inti pokok.
Permohonan judicial review kami yang terdaftar di nomor 53 tahun 2016 kemarin baru sidang itu.
Adalah menggugat ya syarat-syarat calon hakim agung.
Baik non karier maupun karier.
Yang digugat di sini adalah norma hukumnya.
Norma hukum yang menurut kami seperti pasal 6B ayat 2 ya, Undang-Undang Nomor 3 2009 itu.
tentang perubahan kedua tentunya undang undang nomor empat belas tahun seribu sembilan ratus delapan puluh lima itu
Itu di sana disebutkan.
Selain calon hakim agung.
Dari karier juga dapat.
Diusulkan calon hakim.
Agung dari jalur non karier.
Memang ada syaratnya.
Calon hakim agung dari non karier.
Tetapi kita coba kembali.
Yang sebelum itu.
Nomor 5 tahun.
Tentang Mahkamah Agung.
Di sana ada salah satu pasal.
Yang diabaikan oleh pemerintah atau DPR.
Tahun 2004 tadi.
Hakim agung dapat diangkat.
Nah, apabila dibutuhkan.
Kalimat apabila dibutuhkan.
Yang kami maksudkan, ya.
Kami juga sangat senang.
Menjadi partner kami.
Memutus suatu perkara.
Tapi tolong.
Persyaratan khususnya harus jelas.
Yang di Undang-Undang Mahkamah Agung.
Tidak disebutkan secara jelas.
Apakah misalnya ahli di bidang
Ahli di bidang perpajakan.
Ahli di bidang.
Hak asasi manusia.
Atau akuntansi itu.
Kalau memang keahlian mereka.
Tidak ada, hanya sama dengan.
Sebagaimana layaknya kamar-kamar.
Yang tersedia di Mahkamah Agung.
Sama saja dengan kami.
Kami sudah bergelut di sana.
Sudah mempunyai pengalaman.
Khusus untuk itu.
Baik, Pak Binsar, kita tahan dulu.
Kita lihat di sini ingin mendapatkan tanggapan.
Dari Komisi 3 DPR.
Seperti yang anda tanyakan tadi kepada Komisi tiga.
Tentu saja kan.
Nah, bagaimana Komisi 3 melihat ini?
Harus ada penjelasan secara rinci.
Terkait dengan apabila dibutuhkan.
Hakim dari non karir itu.
Artinya ada keahlian khusus.
Ya, jadi ini kan persoalannya sudah persoalan lama sebenarnya.
ini persoalan lama sebenarnya
Ini persoalan lama.
Jadi dinamika yang terjadi di Mahkamah Agung.
Ini bukan hanya soal hakim karir dan non karir.
Ini juga bermasalah terhadap keberadaan lembaga yang namanya hakim ad hoc.
Ini di dalam ini.
Cuman ini kan tidak terungkap ke publik.
Nah, oleh karena itu menurut saya ini saatnya buat kita bersama sama.
Tetapi apa yang dilakukan oleh Pak Binsar tadi.
Itu tidak bisa kita larang.
Itu hak setiap warga negara untuk mengajukan gugatan.
Dan kita tidak membahas itu, kita membahasnya tentang.
Soal subtansi gugatan menurut saya itu sah sah saja.
Tetapi menurut saya hari ini.
Ini kan kita lagi dalam upaya.
Upaya bersih-bersih lah.
Nah, kita lagi mencari sebuah sistem maupun.
Personal hakim yang betul betul memang diharapkan bisa menjadi.
Di mana saat ini rasa keadilan masyarakat itu kadangkala kita rasakan.
Dan ini bukan kata saya.
Tapi ini bersumber dari pengalaman pengalaman yang dirasakan oleh masyarakat.
Nah, oleh karena itu menurut saya hari ini.
Apakah dia dari jalur karir, non karir, ad hoc, dan.
Dan lain sebagainya.
Sepanjang dia itu sudah melaksanakan kekuasaan kehakiman.
Yang namanya melaksanakan kekuasaan kehakiman kan adalah seorang hakim.
yang memeriksa memutus dan mengadili perkara lainnya

Mengadili dan memutus perkara. Itu seharusnya semua sudah bisa disebut sebagai hakim. Nah, oleh karena
Itu menurut saya sekali lagi tentang materi menyangkut syarat syarat apakah itu hakim karir.
Non karir menurut saya sih tidak ada apa ya, kecuali hanya perbedaan usia. Tetapi syarat non karir juga.
Kan sekarang itu berat. Untuk mencapai pendidikan S3 seorang doktor itu tidak mudah loh. Jadi perbedaannya.
Di situ kalau hakim karir tidak usia 40 tahun, 40 tahun, kemudian usianya kalau dia non karir. Ya Pak Binsar, kami mendengar.
Sebentar, Pak Binsar. Tetapi dengan kualifikasi pendidikan doktor dan pengalaman 20 tahun di dunia akademisi yang
Berkaitan dengan hukum ataupun di bidang-bidang yang lain, tetapi juga masih Terkait. Terkait dengan hukum.
Dengan hukum, menurut saya itu tidak jadi masalah. Intinya adalah yang penting undang-undang memberi.
Legitimasi bahwa ada jenis hakim itu ada tiga.
Yang pertama adalah ada hakim karir, ada yang kedua adalah hakim berasal dari non karir.
Dan yang ketiga ada hakim ad hoc yang khusus sebagaimana yang dimaksud oleh Pak Binsar tadi.
Gitu. Ya, baik Pak Binsar, silakan Pak Binsar. Halo. Ya, Pak Binsar. Ini sebenarnya masih tanggung karena
Sudah masuk mulai ke substansi ayat pasal berikutnya. Mestinya saya terangkan dulu.
Supaya jelas dari Komisi 3 DPR memberi jawaban. Tolong Saya dulu sebentar lagi itu. Baik, silakan. Ya, silakan.
Hakim agung karir dan non karier itu. Saya harus mengatakan dulu bahwa pada prinsipnya ya.
Dan kompetensinya sebagai seorang hakim yang profesional.
Menyidangkan perkara-perkara yang ada di pengadilan.
Ini satu hal pokok yang menjadi dasar utama.
Jadi maksudnya jam terbang begitu Pak ya?
Jam terbang mengadili begitu ya?
Ini sejak usia 25 tahun karier itu sudah bertugas sebagai hakim di kelas.
Dua, kelas 1B, 1A, 1A khusus.
Hingga memiliki jabatan-jabatan struktural sebagai ketua atau wakil ketua.
Kalau kami sudah masuk seperti sekarang ini di kelas 1A khusus Jakarta Pusat.
Atau Medan atau Makassar Bandung.
Itu rata-rata sudah bergolongan 4D.
D, Delta ya.
Pembina Utama Madya.
Itu biasanya sudah berusia di atas 55 tahun.
Ya, di atas 55 tahun.
Dan biasanya kami kalau sudah 4D baru bisa hakim tinggi.
Sementara untuk jadi calon hakim agung dari karir itu harus 3 tahun lagi hakim tinggi lagi.
Nah, dari situ dikumulasikan.
Terlalu panjang ya jalannya maksudnya ya.
Sudah mencapai seperti saya ini sekarang, 58 tahun.
Sedangkan Lili Mulyadi itu usianya sekitar 56 tahun.
Pengalaman kerja saya sekarang sudah 32 tahun karena saya pernah pegawai dulu sama Agung.
Maksudnya poinnya adalah terlalu panjang maksudnya Pak Binsar.
Bayangkan usia 45 tahun yang disebutkan di dalam Undang-Undang 3 2009 itu tidak mungkin terjadi.
Sementara masa kerja atau usia daripada non karir.

tidak mungkin terjadi
Di bidang hukum dan akademisi.
Jadi terus menerus. Pak Binsar.
Bisa saja lompat pagar.
Pak Binsar, baik.
Dari si A, si B perguruan tinggi ini sehingga seolah-olah lengkap 20 tahun.
Kemudian disebut tadi dokter.
Kami juga sekarang rata-rata.
kami juga sekarang rata rata hakim karir itu sudah dokter
Dokter dari USU.
Belum tentu sekarang ini bukan saya mengurangi dokter-dokter sekarang. Jadi gini Pak Binsar, Pak Binsar.
saya mengurangi dokter dokter sekarang
Binsar begini.
pak binsar begini
Pada prinsipnya apa yang Pak Binsar sampaikan itu.
Kita bergantian ya Pak Binsar ya.
karena ini kan bentuknya diskusi harus bergantian saling menaruh juga
Intinya adalah bukan saya katakan bahwa.
Dokter itu menjamin bahwa.

Bisa jauh lebih baik dibandingkan non.
tetapi maksud saya adalah bahwa ada persyaratan tertentu juga
Saya adalah bahwa ada persyaratan tertentu juga di hakim non karir itu.
Melebihi dari apa yang ada di hakim karir.
Sebenarnya semua persyaratan-persyaratan ini.
Kan tidak memberi diskriminasi.
Kepada karir maupun non karir.
Dua-duanya boleh dong.
Tapi Pak, jalannya terlalu panjang.
Pak Binsar, mungkin Pak Binsar.
Kita jadi gini, Pak.
Yang intinya satu, Mas Indra.
Ini kan sekarang kita lagi bahas undang-undang jabatan hakim.
Ada dua poin krusial di Undang Undang Jabatan Hakim.
Yang pertama adalah status hakim itu sebagai pejabat negara atau bukan.

Soal manajemen hakim.
Itu menyangkut promosi, demosi, dan lain lain sebagainya.
Dan bagaimana keterlibatan Komisi Yudisial.
Selaku pengawas perilaku hakim.
Nah, ini harus kita sinkronkan bersama.

Memang menjadi lucu.
Di satu sisi sekarang teman-teman hakim.
Mulai dari pengadilan pertama maupun hakim-hakim yang lain.
Sampai kepada Mahkamah Agung menuntut supaya ini bisa dijadikan sebagai pejabat negara.

dan kami sependapat sebenarnya

Sisi lain juga ini menimbulkan persoalan.
Kenapa kalau sudah menjadi pejabat negara?
Kok ada sistem karir?
Ini di satu sisi tidak mau melepas jabatannya di sistem karir.
Tetapi juga mau menjadi pejabat negara. Nah,
Salah satu ciri namanya pejabat negara.
Itu kan harus ada periodisasi.
Nah, bayangkan kalau sudah berkarir.
Kemudian harus menjadi periode 5 tahun, 10 tahun. periode cuma 5 tahun misalnya. Nah,
Belum lagi sekarang usia pensiun hakim.
Yang masih kita perdebatkan.
Nanti teman-teman di Komisi 3 seperti apa?
Sekarang 70 tahun usia pensiun.
Sekarang ada usulan berdasarkan kajian.
dia enam puluh lima tahun atau enam puluh tujuh
Nah, ini menjadi problem mendasar semua.
Tetapi intinya adalah sekali lagi.
Saya melihat bahwa ketentuan menyangkut persyaratan itu.
Tidak sama sekali tidak menimbulkan diskriminasi.
Faktanya kalau kita mau urip satu persatu.
Ternyata bukan saya membandingkan antara hakim karir dan karir.
Semua dua-dua punya prestasi yang bagus.
Tetapi perlu kita ingat bahwa ternyata produk yang dihasilkan.
Ataupun putusan yang dihasilkan.
Yang mendapat simpati publik dari hakim non karir pun juga banyak.
Juga banyak. Itu artinya bahwa pengalaman soal sejak kapan menjadi hakim itu tidak penting.
Kita tahan dulu sampai situ.
Persoalan tentang jam terbang kapan menjadi hakim menurut Anda.
Menjadi tidak lagi relevan ketika banyak.
Ini sudah menjadi tidak relevan.
Oke, baik. Kita tahan dulu Pak Binsar, kita harus break dulu.
Kita ada beberapa catatan dari pendapat Anda yang cukup panjang tadi.
Soal jika memang tidak ada keahlian khusus.
Kemudian sama saja dengan hakim yang berada di internal atau hakim karir.
Lalu seperti apa? Ada diskriminasi dan lain sebagainya menurut Anda.
Tapi di jawaban tadi disebutkan tidak ada perbedaan atau diskriminasi.
Kita akan kembali ulas lebih lanjut, tetaplah di CNN Indonesia Prime News.
Dari Komisi 3 kita sudah lihat pendapatnya termasuk dari penggugat itu sendiri.
Kita akan lihat bagaimana perspektif pendapat dari Komisi Yudisial.
Ada Bu Sukma Firota, Wakil Ketua Komisi Yudisial.
Mungkin bisa Anda berikan penilaian tentang gugatan yang diajukan ini.
Kita bukan bicara soal gugatan ini merupakan hak atau dan lain sebagainya.
Bagaimana Anda melihat tentang gugatan adanya yang dianggap diskriminasi?
Dari syarat ini?
Dari hakim karir dan non karir.
Iya, kami sih tidak menganggap ada diskriminasi yang sampai pada bahwa ini ada hak yang konstitusional yang dilanggar begitu ya.
Kalau misalnya mengarah kepada yang satu umurnya berapa, yang satu umurnya berapa.
Mungkin ya itu bisa diperbaiki saja di dalam undang-undang, nanti terserah dari DPR ya, dari Komisi 3.
Akan tetapi kalau masalah yang sebenarnya tidak terkait dengan hal yang sangat konstitusional ini.
Kemudian ditarik menjadi bahwa eksistensi hakim non karir hilang.
Itu justru yang menjadi pertanyaan kita.
Karena hak konstitusional juga hakim non karir.
Karena pada dasarnya waktu tahun 2000.
Di mana awalnya pasal mengenai eksistensi hakim non karir ini diakui.
Itu memang ada satu keadaan di mana masyarakat melihat bahwa hakim di Mahkamah Agung ini.
Juga gitu loh, perlu beragam.
Dan kemudian itu hanya bisa diisi oleh hakim non karir.
Antara lain, karena ini kan di Mahkamah Agung ini kan judek juris.
Jadi bukan judex faksi, jadi tidak memeriksa fakta-fakta lagi, Mas Indra.
Memeriksa penerapan hukumnya.
Dengan demikian bukan hanya hakim yang mempunyai, hakim karir ya.
Yang mempunyai kompetensi seperti itu.
Tapi orang-orang lain di luar juga punya.
Punya kualifikasi itu bisa dipenuhi oleh orang non karir.
Bahasa sederhananya tidak perlu punya jam terbang cukup panjang.
Untuk berperkara misalnya memimpin sebuah persidangan.
Dari mulai tingkat paling rendah kemudian di tingkat tinggi begitu maksudnya?
Tidak perlu, karena nature dari pemeriksaan di MA itu adalah penerapan hukumnya.
Di situ harus dibedakan ya.
Jadi intinya tidak ada diskriminasi yang sangat ini ya dalam ini ya.
Tidak perlu harus kemudian hakim non karir tidak perlu ada.
Hal yang kedua.
Kenapa kemudian misalnya ada yang mengatakan performance hakim non karir sekarang tidak seperti yang diharapkan?
Karena waktu dulu tuh harapannya adalah dia mengisi dari segi misalnya teori-teorinya, konsep-konsep dasarnya.
Sehingga putusan Mahkamah Agung kita ini bermakna dan bisa menjadi rujukan berbagai hal begitu.
Nah, itu kan bisa diisi oleh hakim-hakim dari yang asalnya dari luar, hakim non karir.
Sebenarnya kalau ini kehadiran hakim non karir ini disambut dengan baik.
Kita ini dalam satu majelis ini bertiga, itu harusnya kita bisa bekerja sama.
Pak Supratman lebih jago dari soal teori teori hukumnya.
Mas Indra lebih jago dari hukum acaranya, prakteknya dan sebagainya.
Kalau kemudian saya ini kan seperti ini.
Coba kemudian Pak Supratman, karena Anda doktor, profesor, punya banyak pengetahuan tentang teori hukum, hal-hal yang mendasar.
Itu sebenarnya itu yang diinginkan. Jadi ada.
Sama. Tapi kalau dari awal itu terlihat bahwa oh sifatnya apa ya, sudah ada resistensi.
Salah satu yang dipermasalahkan tadi bukan soal eksistensi non karir tadi sudah diklarifikasi sebenarnya oleh Pak Binsar tadi.
Bukan soal tidak perlu lagi ada hakim non karir, bukan itu.
Tetapi lebih pada norma hukum, kalau memang ada non karir, kemudian non karirnya yang seperti apa?
Dikatakan tadi ada kalimat apabila dibutuhkan bisa.
Kemudian apabila dibutuhkan itu ada keahlian keahlian khusus dari hakim non karir ini.
Sementara kalau keahliannya adalah sama saja, maka sebenarnya ya sama saja.
Kemudian itu hanya sifatnya hanya akan menutup peluang hakim karir yang sudah mungkin berkarir sejak di pengadilan yang tingkatnya mungkin paling rendah.
Dan sampai memakan waktu yang cukup lama begitu loh.
Sehingga kesempatannya pun bahwa hakim agung ini adalah sebagai puncak karir mereka agak sedikit terhambat begitu.
Bagaimana Anda menilai?
Satu kalau mengenai yang keahliannya dibutuhkan.
Sebenarnya itu justru tergantung dari Mahkamah.
Agung. Mahkamah Agung ketika meminta kepada Komisi Yudisial untuk melakukan seleksi, misalnya seperti sekarang.
Meminta hakim kamar tata usaha negara, tapi khusus keahliannya pajak.
Jelaskan untuk Komisi Yudisial.
Nah, sekiranya itu yang dilakukan oleh Mahkamah Agung, maka Komisi Yudisial juga akan segera melakukan seleksi sesuai dengan persyaratan.
Keahlian khusus itu atas permintaan Mahkamah Agung menurut Anda?
Sebaiknya seperti itu.
Karena harusnya ketika mengisi hakim agung yang pada saat ini kosong karena ada yang meninggal atau ada yang pensiun, itu harusnya berdasarkan analisis kebutuhan.
Jadi bukan karena ada yang pensiun kemudian dari kamar pidana ada pensiun dua diisi dua.
Karena harus dilihat berapa sih jumlah perkara pidananya sehingga berapa jumlah hakim agung di kamar pidana yang harus ada.
Terutama misalnya seperti kamar tun sekarang ya.
Kamar tun itu banyak hakim yang hakim tun umum.
Padahal yang dibutuhkan adalah hakim khusus.
Karena jumlah perkara yang ada di Mahkamah Agung khusus pajak itu ribuan.
Sedangkan jumlah perkara tun umum itu cuma beberapa ratus dalam satu tahun.
Saya kembali ke Pak Binsar.
Pak Binsar masih bersama kami ya Pak Binsar ya?
Ya, terima kasih. Baik, Pak.
Mendengar tadi dari Ibu Komisi Yudisial.
Tapi sudah dijelaskan Abang juga tadi bahwa eksistensi hakim non karier itu.
Tidak boleh dihilangkan.
Itu memang benar, saya juga pun sependapat tidak boleh dihilangkan.
Justru dia harus menjadi partnership dia daripada hakim karir.
Karena kita butuhkan ilmu pengetahuannya yang secara khusus tadi.
Kalaupun Mahkamah Agung itu disebutkan sebagai judex juris yang harus mampu menerapkan hukum yang benar.
Itu kan harus mempunyai keahlian hukum juga.
Kayak guru-guru besar.
Yang luar biasa.
Harus dapat dipercaya apa yang dia sampaikan itu.
Tapi kalau hanya dokter biasa.
Dan pengetahuannya sama seperti yang kami-kami punya.
Itu kan sama saja.
Kami juga sudah saya katakan tadi kan sudah banyak juga dokter.
Kalau dikatakan tidak ada di sana diskriminasi.
Bagaimanapun ya, hakim itu.
Ya, profesi hakim itu.
Harus sangat-sangat menguasai.
Punya kompetensi sebagai seorang hakim.
Kalau dia tidak pernah mengalami hal itu.
Itu akan sulit dia membuat suatu terobosan terobosan.
Untuk menyatakan ini tidak dilaksanakan hukum yang benar.
Saya katakan dulu satu contoh.
Kami selaku hakim.
kalau mau berbicara
Kalau mau mengajar.
Di salah satu perguruan tinggi.
Apakah bisa kami langsung dosen begitu saja?
Atau guru besar?
Oh, ada persyaratannya.
Harus dulu kita mungkin dari asisten menjadi dosen.
Itu pun ada kepangkatan.
Apakah lektor, lektor kepala,
Nah, jadi sekarang kenapa rebutan?
Kalau ke hakim ini, pengadilan ini kok berduyun-duyun semua profesi-profesi masuk ke sana.
Sementara kalau kami hakim mau masuk ke menjadi dosen.
Luar biasa di perguruan tinggi.
Tidak bisa sembarangan.
Begitu juga lah.
Mahkamah Agung sesungguhnya. Tapi.
Ya, bagaimana Pak Andi?
Tapi ini sebenarnya apa yang disampaikan oleh Pak Binsar itu bisa kita pahami.
Tapi sebenarnya kan itu persyaratan umum.
Siapa saja boleh memenuhi persyaratan.
Tapi bukan berarti yang memenuhi persyaratan itu otomatis menjadi lulus menjadi hakim agung.
Seleksi itu harus tetap dilakukan oleh Komisi Yudisial.
Ada soal menyangkut.
Ada yang lain-lain.
Itu banyak banyak faktor.
Dan itu undang-undang sudah diantisipasi dalam undang-undang itu.
Sehingga sekali lagi bahwa persyaratan yang ditentukan baik yang karir maupun non karir itu.
Kalau itu bisa terpenuhi secara formal.
Itu belum bisa menjadikan jaminan apakah dia doktor atau tidak untuk diloloskan oleh KY.
Nah, karena itu ada parameter parameter yang harus dilakukan.
Nah, parameter-parameter inilah yang menurut saya memberikan nilai objektif.
Apakah itu karir atau non karir.
Maksud dari mungkin saya sedikit simpulkan sedikit ya dari Pak Binsar tadi.
Ketika pengalaman memimpin persidangan itu menjadi hakimnya itu kemudian bisa digantikan oleh.
Tadi sudah dijelaskan bahwa yang namanya pengadilan tingkat pertama dan banding itu adalah judex facti.
Itu soal materi perkara.
Kalau soal penerapan hukum acara.
Hukum formilnya itu sebenarnya bukan cuma buat bagi.
Bukan tidak penting orang punya pengalaman membuat keputusan.
Karena itu juga menjadi persyaratan mungkin ya Bu ya.
Bahwa harus ada dalam apa?
Dites untuk bisa membuat sebuah putusan.
Dikasih matriks soal perkara tertentu.
Walaupun tanpa pengalaman.
Tanpa pengalaman itu.
Dan itu pasti menjadi salah satu persyaratan untuk bisa diloloskan menjadi hakim agung.
Nggak mungkin dia bisa lolos jadi hakim agung.
Kalau dia tidak bisa buat putusan.
Nah, ini yang saya minta tanggapan dari Pak Binsar.
bagaimana pak bin sar
Sebenarnya soal kemampuan membuat putusan itu juga dites dalam seleksi di Komisi Yudisial.
Itu kan paling banter hanya beberapa saat kalau dites, diseleksi di Komisi Yudisial.
Tetapi nyatanya dalam praktek.
Ya ini kan kita jadi tidak enak ya.
Mengoreksi ini sudah sangat teknis sekali terhadap bapak-bapak saya yang di Mahkamah Agung.
Tetapi banyak asisten asisten hakim agung itu berbisik bisik kepada kita.
Nah, ini nanti jadi nggak enak nih ya.
Namanya juga nggak pernah sidang.
Baru mulai menerima berkas.
Seperti kami yang ada di sini.
Kalau saya di sini boleh saya katakan.
Kami harus bina dulu dia.
Saya sebagai hakim PHI dan hakim yang lain di sini.
Jadi pengalaman itu tetap penting menurut Anda ya?
Pengalaman memimpin sidang.
Jadi itu tidak bisa secara terpisah.
Menurut Anda dites itu nggak cukup?
Penerapan hukum.
Membuat suatu pertimbangan-pertimbangan tanpa lewat daripada pertimbangan-pertimbangan hukum secara integritas.
Dari satu ke yang lain.
Itu kan terlalu teoritistik.
Tapi intinya tadi kita tetap membutuhkan hakim non karier itu.
Harus ada spesial keahliannya secara khusus.
Katakanlah seperti Prof. Jimli.
Atau profesor-profesor yang ahli di bidang.
Itu baru kita mau bila perlu.
Itu jemput bola KY.
Perlu harus melamar dia.
Inilah mungkin ada satu perbaikan sistem nanti.
Antara MA dengan KY.
Sebagai pintu gerbang masuk.
tak ada arti agensial buttons
Hakim untuk pidana, yang saya lihat di situ kan kamar pidana.
Sudah ada begitu maksudnya.
Ini. Nggak ada yang ahli.
Tidak ada yang ahli.
Berarti Anda melihat yang sekarang itu tidak ada yang memiliki keahlian khusus itu maksudnya?
Sehingga kemudian.
Saya tidak mengatakan yang sekarang.
Untuk yang akan datang.
Tidak ada yang karena di dalam undang-undang memang tidak diatur.

Sekarang belum ada kasusnya ya. Ahli di bidang perbankan, perekonomian ya. Oh, itu bagus banget.
Itu, apalagi lagi marak sekarang kasus-kasus korupsi kan. Oke. Baik, bagaimana Komisi Yudisial melihat ini?
Yang dipermasalahkan itu tadi, poin-poin itu. Kelihatannya jadi ke sana ya. Itu kelihatannya.
Bisa diatasi karena masalahnya lebih teknis ini ya. Masalah ini teknis bisa diatasi tanpa
Harus melalui putusan Mahkamah Konstitusi kalau menurut saya. Jadi misalnya Perbaikannya seperti apa?
Perbaikannya misalnya seperti perbaikan undang-undang saja. Atau bahkan tanpa perbaikan.
Undang-undang pun bisa. Misalnya Pak Binsar tadi menyebutkan mengenai bahwa perlu hakim yang
Mempunyai latar belakang spesialisasi yang sangat khusus, apakah bidang bisnis
Law begitu ya, atau tadi perpajakan dan seterusnya. Itu kalau Mahkamah Agung menyampaikan kepada kita.
Karena kan analisis kebutuhannya yang mengetahui kan Mahkamah Agung, karena data-datanya ada di sana begitu ya. Kalau
KY ini lebih ketika persoalan.
Menseleksinya, rekrutmennya begitu. Kalau misalnya disebutkan bahwa kami butuh seperti kemarin butuh.
Empat hakim agung perdata. Tapi umum, sehingga ya siapa saja yang kira-kira bisa menangani.
Jadi poinnya ini adalah Mahkamah Agung sendiri sebenarnya ketika kondisinya sekarang tidak ada.
Disebutkan mungkin ada keahlian Khusus. kebutuhan. Ya, kebutuhannya misalnya disebut kami butuh satu calon yang latar
Belakangnya hukum ekonomi. Calon lain laginya latar belakangnya mengetahui hukum tentang
Kaitannya dengan apa tentang lingkungan, dan Seperti itu. Perpajakan, HAM, dan lain sebagainya tadi, ya. Jadi itu bisa diatasi.
Mengenai hal itu. Jadi bukan dengan putusan Mahkamah Konstitusi. Judicial review kami ini. Baik, Pak Binsar, kita tahan dulu Pak Binsar. Pak Binsar.
Kita simpan dulu pendapat Anda ini. Kita akan segera kembali. Baik, kita akan segera kembali usai jeda.
Dengan tanggapan dari Pak Binsar saat lagi.
Pak Binsar, Anda menanggapi tadi. Iya, ini tadi tidak perlu katanya di judicial review. Cukup apa namanya ya diselesaikan secara teknis.
Itu kan dalam bicara komentar kita boleh-boleh saja begitu.
Tapi dalam praktek yang penting payung hukumnya jelas dulu kan itu.
Kalau sudah payung hukumnya jelas dalam hal-hal tertentu dibutuhkan hakim non karier itu dengan catatan.
Dan itulah kemarin yang kami bahas juga.
Di dalam sidang perdana di Mahkamah Konstitusi itu supaya lebih dipertajam dalam bidang hal-hal tertentu itu apa?
Jadi kader-kader kandidat calon non karir itu ia harus memiliki keahlian pakar.
Ya, itu tadi di bidang hukum bisnis kah, kemudian perpajakan kah, atau money laundering kah, dan seterusnya.
Nah, itu yang kami gugat di sana supaya itu lebih jelas.
Tapi ini disebutkan tadi atas permintaan ma sendiri soal kebutuhan di dalam ma butuh yang bagaimana.
Jadi kalau misalnya diatur dalam undang-undang tentang kepakaran itu ketika itu tidak menjadi sebuah kebutuhan di dalam MA saat dalam periode tertentu misalnya.
Dibutuhkan, tidak ada bidang untuk itu sementara ini, ya tidak diperlukan, namanya juga dalam hal-hal tertentu kan.
Tidak diperlukan maksudnya bagaimana? Hakim non
Kalau memang lagi tidak ada kasus yang khusus ya di bidang money laundering misalnya atau hukum lingkungan.
Katakan HAM lah ya, HAM tidak ada kasusnya.
Ya, itu mungkin tidak perlu untuk sementara. Tapi kalau memang sudah banyak kasus-kasus lingkungan di Mahkamah Agung.
Perlu yang ahli di bidang hukum lingkungan.
Jadi sehingga tidak ada kesan-kesan lagi sekarang ini tentang mengenai.
Ya, dibebaskan padahal seharusnya.
Ya, ini contoh dulu ya seperti.
Ketika kami mau menyidangkan sesuatu perkara waktu saya dulu hakim HAM.
Itu kami sangat perlu sekali teori-teori khusus, perbandingan-perbandingan hukum di internasional.
Ya, di Yugoslavia segala macam.
Nah, di situlah kami sangat senang.
Wah, hakim ad hoc HAM ini pantas diterima.
Nah, kalau itu tidak cukupkan di ad hoc saja.
Kalau hanya kami kan tidak bergelut di sana.
Itu loh salah satu contoh.
Kalau misalnya kebutuhannya seperti itu, bukan menjadi kebutuhan yang kemudian menjadi kebutuhan yang jelas.
Misalnya dalam rentang waktu tertentu misalnya.
Apakah tidak cukup ad hoc saja yang kalian kalian khusus seperti yang Anda sebutkan tadi?
Ini udah lain lagi proses persidangannya.
Sama seperti kemarin ini, dulu-dulu ada katanya mau hakim pertanahan, pengadilan pertanahan, segala macam.
Ini sebenarnya juga akan membuang biaya negara.
Lebih bagus yang dicari sebenarnya hakim ad hoc untuk itu dari pertanahan.
Karena mereka yang paling sering membuat kesalahan pengukuran demi pengukuran, akhirnya sertifikat keliru kan, dobel.
Tidak perlu hukum.
Peradilan pertanahan.
Jadi akhirnya semua nanti jadi punya peradilan.
Ada peradilan hakim mungkin nanti akhirnya kan.
Ada peradilan pertanahan, padahal sudah ada perdata kan itu.
Nah, jadi kembali kepada pokok masalah sebenarnya yang saya tertarik dalam panggilan atau undangan ini adalah karena kami disudutkan ya.
Oleh media-media cetak online.
Dan cetak seperti Media Indonesia hari ini.
Rakyat Merdeka, seolah-olah kami tidak menghendaki dan mau menggusur hakim-hakim tertentu di non karier di Mahkamah Agung.
Itu kami minta lewat siaran ini supaya diralat, diluruskan berita itu karena secara khusus kami menggugatnya itu adalah mengenai syarat calon hakim agung.
baik kita kembali ke situ pak ya
Dengan non karier.
Dan ada permintaan-permintaan kami di dalam permohonan itu.
Saya ke Pak Andi Supratman sekarang.
Kita membutuhkan hakim non karier itu dengan catatan.
keahlian di bidang tertentu tadi

dia menjadikan perubatan

Juga harus berpengalaman.
hukum yang tidak berhenti
hukum yang tidak berhenti
Oke.

bukan dua puluh tahun seperti yang sekarang ya
Oke.
oke pak kita tahan dulu pak
hukum yang tidak berhenti
hukum yang tidak berhenti
hukum yang tidak berhenti

Pak, kita bergantian Pak ya.
Pak Binsar, kita bergantian.
Mudah-mudah begitu.
Baik, Pak Binsar.
Kami yang dari karir sendiri aja ya.
Semangat sekali Pak Binsar.
Di atas 55 tahun. Oke, baik.
hukum yang tidak berhenti
Kita bisa maklumi apa yang disampaikan oleh Pak Binsar tadi.
Ini kan sudah sangat jelas ya.
Artinya beliau tidak mempertentangkan soal keberadaan hakim karir dan non karir.
itu selesai ya
Selesai, tidak ada masalah.
Yang beliau minta adalah bagaimana ada kesetaraan soal pengalaman tadi yang satu 25 tahun sekarang.
Mungkin sama sama harusnya 25 tahun punya pengalaman walaupun di bidang yang berbeda.
Saya rasa kalau itu logis.
itu anda setuju ya
Saya setuju kalau itu.
Perlu diuji ke Mahkamah Konstitusi menurut Anda?
Karena kan sekarang kita lagi bahas nih undang undang jabatan hakim.
Jadi menurut saya kan di jabatan hakim juga, undang-undang jabatan hakim kan disebutkan secara
Jelas mencantumkan siapa yang namanya hakim karir, non karir, dan lain lain sebagainya.
Bahkan seluruh yang namanya hakim.
maksudnya akan diperbaiki di undang undang jabatan hakim itu
Nanti ini menjadi mumpung sekarang masih di badan legislasi dalam tahap harmonisasi ini.
Akan kami bahas.
Kebetulan saya ketua panjanya Undang Undang Jabatan Hakim.
Nah, kita melihat bahwa di undang jabatan hakim ini kita ingin melihat ini sinergitas.
Antara Komisi Yudisial.
Ke Mahkamah Agung dan seluruhnya ini bisa bekerja sama dalam rangka menciptakan.
Sebuah sistem peradilan yang benar-benar bersih dan bisa menjadi benteng keadilan terakhir.
Bagi masyarakat Indonesia.
itu intinya kita kesana
Intinya nanti akan disetarakan syaratnya.
Ini menjadi masukan.
Nanti ini akan saya komunikasikan dengan teman.
Kalau berbeda dengan undang-undang yang digugat sekarang bagaimana?
misalnya ada undang undang jabatan hakim
Tidak ada masalah.
Kan nanti pada akhirnya begini.
Norma yang terakhir itulah yang akan menjadikan menjadi patokan terakhir ya.
kalau menyangkut itu terakhir
Tetapi intinya kan nanti ini semua ada payung hukum kita, umbrella kita ya, termasuk.
Kitab Undang-Undang Hukum Acara Pidana.
Nanti mungkin tahun depan itu juga akan segera dibahas di.
Nanti setelah ini kita undang hukum acara pidana selesai, ini seluruh undang-undang.
Teknis termasuk Mahkamah Agung itu pasti akan dirubah lagi kembali menyesuaikan dengan.
Payung hukum yang ada gitu loh.
Nah, oleh karena itu menurut saya.
Tapi kalaupun itu tetap dianggap sebagai sebuah kebenaran oleh Pak Binsar.
Saya bisa memahami kalau yang seperti itu tadi.
Tetapi menurut saya.
Mungkin ada baiknya, mumpung sekarang lagi dibahas undang-undang jabatan hakim, kita akomodir.
Jadi saya akan berusaha meyakinkan kawan-kawan menyangkut syarat-syarat seperti yang diminta.
Sebagai penutup saya ingin tanya.
Sebelum ditutup, Pak.
Saya tertarik jabatan hakim ini.
Iya, ya, silakan, silakan.
Sedikit Pak ya.
Karena waktu kita juga terbatas, Pak.
Boleh sedikit aja, Pak. Ya.
Boleh, boleh, silakan.
Nah ini loh, mengenai jabatan hakim ini pun saya kalau dilibatkan kami hakim, ini seharusnya.
Rancangan undang-undang jabatan hakim ini janganlah di sana diatur lagi mengenai.
Usia pensiun para hakim.
Di sini yang perlu diatur secara khusus adalah hak-hak dan kewajiban daripada seorang hakim.
Itu selaku pejabat negara yang selama ini belum terrealisir penghasilan dan gaji atau.
Kesejahteraannya gitu loh.
Karena kalau ini diatur nanti di sini masalah usia pensiun hakim akan dirubah lagi undang-undang.
Undang-undang peradilan umum, tata usaha negara, agamanya.
Ini loh, jadi ini bikin kacau.
Dan janganlah dibuat ya per termin kalau suasananya lagi hangat ada yang tidak sehat, lalu robah.
Besok rubah lagi.
Saya dalam tulisan saya mungkin akhir-akhir ini ada di koran Tempo itu sama di majalah.
Kalau boleh itu penurunan usia hakim.
Oke, baik Pak Binsar.
Lalu dibuat itu 70.
Ini yang saya maksudkan dilematisnya nih.
Kayak seperti di awal tadi saya sampaikan.
Di satu sisi teman teman hakim itu mau jadi pejabat negara.
Tapi di sisi lain karir juga nggak mau dilepas nih.
Bagaimana Pak Binsar?
Padahal kalau mau jadi pejabat negara harusnya karir itu udah nggak ada.
Karena namanya pejabat negara, tetapi kita bisa memaklumi itu.
Nah, oleh karena itu kita buat terminologi yang bisa diterima oleh semua pihak.
sekarang kan soal undang undang jabatan hakim
Undang-undang jabatan hakim ini kita sudah berkoordinasi semua.
Mahkamah Agung, Komisi Yudisial, semua IKAHI, kemudian Ikatan Hakim Progresif.
Semua kita dengar.
Seluruh komponen masyarakat yang berkaitan dan berkepentingan stakeholder menyangkut hakim ini.
Kita dengar semaksimal mungkin.
Dan kita akan buat supaya ini bisa menjadi produk yang bisa mengakomodir semua.
Demi kepentingan bangsa dan negara.
Memang mau diturunkan tadi usianya?
Itu kan bukan kehendak kita menyangkut apakah 65, tetapi kan harus ada naskah akademik.
Kan kajian yang menentukan, bukan kita.
Kalau ternyata kajian akademisnya menyatakan itu 65, ya 65.
kalau enam puluh tujuh enam puluh tujuh
Saya belum sampai ke tahap sana.
Tetapi intinya sekali lagi bahwa membuat sebuah peraturan perundang undangan.
Tentu tidak boleh saya melakukan tafsir individual.
Ini tadi ada dilematis tadi ya. Kita
Kita tahan dulu, nanti kita akan lanjutkan setelah break berikut ini.
Juga apakah memang benar ada anggapan bahwa ini bukan soal undang-undang yang menjadi diskriminatif.
Tetapi.
Apakah memang benar datang dari tubuh MA sendiri?
Kami akan melanjutkan dialog ini setelah jeda berikut ini.
Kalau dilihat dari soal diskriminasi syarat.
Apakah memang ini tercantum dalam undang-undang itu sebenarnya, Bu Sukma?
Atau Anda melihat ada perspektif lain?
Kalau dari segi umur memang ada perbedaan ya tadi ya.
Tapi signifikan tidak itu?
Menurut kami tidak signifikan. Menurut kami tidak signifikan.
Nah, kalau terkait dengan
Karena ini kan permohonan ini ya judicial review.
Jadi ada hak konstitusional yang ingin ditegakkan.
Kami memang maksudnya bisa melihat bahwa.
Ini kan ada perjalanannya ya, Mas Indra ya.
Dulu Komisi Yudisial itu sempat membuka siapa saja.
Siapa saja hakim karir yang ingin mendaftar untuk menjadi calon hakim agung.
Jadi walaupun di tingkat hakim di tingkat pengadilan negeri bisa mendaftar menjadi hakim agung.
Bisa, asal dia menggunakan jalur non karir seperti itu.
Itu dulu, Bu, ya?
Dulu beberapa tahun yang lalu.
Tetapi kemudian oleh MA itu tidak dibolehkan.
Ma sendiri yang tidak membolehkan.
Mungkin Pak Binsar termasuk yang
Dan kemudian kelihatannya agak dipersoalkan ya.
Oleh ma sendiri.
Oleh Mahkamah Agung sendiri.
Nah, oleh karena itu kemudian ketika ada undang-undang KY yang baru.
Karena KY kewenangannya salah satunya adalah merekrut hakim agung.
Itu disebutkan bahwa harus.
Kalau untuk hakim karir ya harus hakim tinggi yang sudah 3 tahun.
Dan kemudian MA mempunyai peraturan peraturan internalnya.
Bahwa itu harus melalui restunya Mahkamah Agung.
Sebenarnya Komisi Yudisial sendiri.
Yang mempunyai kewenangan untuk melakukan seleksi calon hakim agung.
Itu ingin seluas-luasnya.
Hakim karir untuk bisa mendaftar.
Karena dari situ akan terlihat betul.
Kalau yang sekarang dari karir itu ditentukan oleh ma atau bagaimana?
Pertama syaratnya dia harus hakim tinggi yang sudah 3 tahun.
Dan kemudian dia di.
Diajukan oleh institusinya.
Diajukan oleh, kalau di hakim tinggi berarti oleh pengadilan tinggi mana.
Kalau dia di Mahkamah Agung oleh Mahkamah Agung.
Jadi institusinya yang mengajukannya.
Jadi hanya terbatas di tingkat pengadilan tinggi itu ya.
Yang bisa menjadi calon ya.
Karena syaratnya di undang-undang seperti itu.
Artinya kalau dulu boleh saja.
Walaupun dia hakim karir.
Tapi dia melalui jalur non karir itu boleh saja.
KY memberikan kesempatan karena memang benar seperti apa yang disampaikan oleh Pak Binsar.
Itu tahun berapa kalau boleh saya tahu?
Mulai tahun berapa dilarangnya oleh MA?

Itu kelihatannya sekitar tahun 2010-an.
Padahal ini sebenarnya adalah cara paling disebut mungkin paling fair misalnya.
Untuk melihat bahwa kan ada yang muda yang tadi Pak Binsar mengatakan dia dokter.
Dia punya potensi untuk bisa langsung melihat.
Bahwa dari segi tadi judex juris.
Jadi penerapan hukumnya ini sesuai tidak?
Karena dia tahu dengan dokternya dia.
Dia tahu teori teori yang bisa mendukung putusannya.
Oke, baik. Sebagai penutup Pak Binsar.
Jadi kalau misalnya nanti ini kemudian menemui jalan yang sulit di MK sendiri.
Apa yang akan Anda lakukan selanjutnya, Pak?
Oh, kalau itu namanya kan kita usaha ya.
Jadi saya sih dengan Pak Lilik.
Berharap hal ini benar-benar bisa menjadi perhatian kita semua.
Dan kami akan menyusun ini permohonannya ini secara proporsional.
Dan dengan filosofi kekuasaan kehakiman itu.
Harus kita angkat secara mendalam.
Termasuk masalah usia-usia para hakim di seluruh negara-negara.
Itu pun harus kita jadikan sebagai acuan.
Jadi kalau tadi saya dengar dari Ibu Violeta.
Mengapa dipersoalkan hakim-hakim dari karier itu tidak diizinkan?
Nah, di sinilah saya melihat secara filosofi pimpinan Mahkamah Agung bukan membela.
Mereka menggunakan, Mahkamah Agung menggunakan pasal 3 tadi.
Maaf, Undang-Undang Nomor 3 2009.
Tadi. Oke, Undang-Undang MA ya.
3 tahun hakim tinggi.
Kemudian membuktikan kami para hakim ini memang harus betul-betul mumpuni.
Punya pengalaman tinggi.
Karena seperti kami di pengadilan kelas 1A khusus ini.
Sangat dipaksa kita untuk bekerja.
Membuat putusan yang sangat-sangat jarang kita terima di daerah-daerah.
Baik.
Pak Binsar, kita tunggu nanti perkembangan dari persidangannya akan seperti.
Perkara yang tingkat kasasi itu harus memang benar-benar profesional hakimnya.
Pengalamannya makanya harus hakim tinggi dulu.
Oke, baik, itu sudah kita catat Pak Binsar.
Kita akan tunggu perkembangan dari upaya gugatan judicial review Anda di MK.
Kita akan lihat hasilnya nanti akan seperti apa.
Tapi terima kasih untuk bahasan malam hari ini.
Waktu kita sangat terbatas.
Kami mohon maaf Pak Binsar Gultom telah meluangkan waktu kepada kami.
Terima kasih.
terima kasih pak andi supratman dan juga bu sukma filawata
Terima kasih telah hadir di CNN Indonesia Prime News malam ini.